Kenapa putraku setelah menjabat menjadi seorang raja?
Dia bahkan tidak menganggapku menjadi bundanya lagi.
Kenapa aku harus mengalami hal seperti ini?
Jangan bunuh kami.
Aku tidak akan membunuhmu.
Asalkan kamu memberitahuku.
Di mana keberadaan Kian Santang?
Kian Santang bersama ibu dan keluarganya.
Prabu Surawisesa. Pergi ke mana mereka?
Kami tidak tahu.
Kami tidak tahu.
Aku bisa tahu di mana keberadaan mereka.
Di mana keberadaan mereka?
Mereka sedang berada di Kiang Tapa.
Kita segera ke sana.
Tapi ingat, Balapati.
Setelah kau selesai membalaskan dendammu.
Kau harus membantuku.
Menemukan darah suci kesatria.
Untuk membebaskanku dari kutukanku.
Tidak usah khawatir, Nyai.
Aku pasti akan membantumu.
Kenapa tetap sama?
Dan tidak hilang.
Apa yang kau lakukan?
Mengapa wajah ibunda masih sama saja?
Mohon ampun Gusti Prabu.
Hamba sudah berusaha sekuat mungkin.
Luka dalam Gusti Ratu.
Bukan luka sembarangan.
Dasar tabib tidak berguna.
Pergi kau dari sini.
Ibunda mohon, carilah tabib yang lebih mumpuni lagi.
Harus mencari ke mana lagi, Ibunda?
Sudah kusuruh untuk mencari tabib di seluruh pelosok Pajajaran.
Pasti ada, putraku.
Bunda tidak mau wajah Bunda terus seperti ini.
Sekarang aku adalah seorang raja.
Banyak hal yang harus kuurus.
Bukan hanya sekedar wajahmu.
Apakah Ibunda tidak salah mendengar?
Kau tega berkata seperti itu pada ibunda.
Tidak sama sekali.
Dan ketahuilah, Ibunda.
Aku memintamu untuk tidak keluar dari istana.
Untuk sementara waktu.
Sebelum wajah ibunda sembuh.
Ibunda tidak boleh keluar dari istana.
Karena aku malu.
Memiliki ibunda yang berwajah sepertimu.
Ini adalah titahku, Ibunda.
Kau tak punya pilihan lain.
Selain menuruti titahku.
Putraku, kenapa putraku setelah menjabat menjadi seorang raja?
Dia bahkan tidak menganggapku menjadi bundanya lagi.
Kenapa aku harus mengalami hal seperti ini?
Senopati, habisi mereka.

Naga, naga.
pada saat ini kami akan memberikan info

Jangan-jangan naga itu.
Datang lagi untuk balas dendam.
Sesuai dalam janjiku di Sayembara.
Aku mengadakan adu jago.
Untuk memilih Senopati di Pajajaran.
Kau memenangkan pertarungan itu.
Ku angkat kau menjadi senopati di Pajajaran.